Hari ini tepat 1000 hari wafatnya mendiang Taufik Kiemas. Presiden Joko Widodo dan sejumlah tokoh politik nasional.
Hadir dalam haul mantan ketua MPR tersebut di Jalan Teku Umar, Jakarta Pusat.
Dan untuk mengetahui seperti apa suasana peringatan tersebut, kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski.
Yang sedang berada di lokasi.
Selamat malam Edo, siapa saja tokoh politik nasional yang terlihat hadir dalam haul kali ini?
Ya Indra, selamat malam. Memang betul sekali.
Sejak sore hari tadi, kediaman Megawati dipenuhi oleh tokoh politik termasuk jajaran pemerintahan Kabinet Kerja Presiden Joko Widodo.
Yang menghadiri acara haul 3 tahun kepergian dari suami Megawati Soekarno Putri, yaitu Taufik Kemas.
Yang menarik Indra, dalam kedatangan beberapa tokoh politik nasional begitu di dalam Haul Taufik Kiemas ini adalah.
Kedatangan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama yang memang diundang.
Dan dirinya datang bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Namun ada hal unik lainnya pada saat wartawan atau rekan media menantikan kehadiran Joko Widodo.
Yang sejak sempat keluar lebih dahulu daripada Basuki Cahayapurnama dan tidak memberikan keterangan apa pun pada pihak media.
Saat dicegat oleh pihak media, Basuki Cahayapurnama yang keluar lebih lama daripada Presiden Joko Widodo dari kediaman Megawati.
Dirinya mengatakan tidak ada pembicaraan secara politik.
Namun melihat adanya pembicaraan yang mungkin saja berlangsung.
Lebih dibandingkan dengan bersama Megawati dengan Presiden dan beberapa tokoh politik termasuk para menteri yang sudah lebih dahulu keluar.
Nantinya unsur-unsur politis pembicaraan seperti itu memang diduga selalu ada.
Baik oleh para pihak media dan beberapa rekan-rekan media yang ada di kediaman Megawati.
Namun hal itu dibantah semuanya oleh Basuki Cahayapurnama.
Dirinya menyatakan hanya melakukan makan malam dan tidak ada pembicaraan terkait pilkada.
Terkait kondisi politik yang saat ini memang jelang Pilkada Jakarta.
Basuki Cahayapurnama sangat disorot oleh para pimpinan-pimpinan partai politik termasuk.
Di dalamnya adalah partai yang dipimpin oleh Megawati Soekarno Putri, yaitu PDI Perjuangan.
Kita nantikan saja memang apa sebenarnya yang akan keluar setelah pembicaraan.
Ataupun pertemuan yang berlangsung lebih lama antara Basuki Cahayapurnama dengan Megawati Soekarno Putri.
Dibandingkan dengan Presiden Joko Widodo.
hal itulah yang cukup menarik
Dan satu lagi Indra yang cukup dinantikan oleh pihak media hingga malam hari ini.
Tadi sore sempat nampak ada wakil Kepolisian Republik Indonesia.
Yaitu Budi Gunawan.
Di mana memang isu terkait dengan proses akan habisnya masa jabatan Jenderal Badrodin Haiti.
Ini memang nama Budi Gunawan kembali menjadi sorotan oleh pihak media.
Di mana salah satu pengganti dari Badruddin Haiti memang disinyalir.
Akan calonnya ini adalah Budi Gunawan.
Dan sampai sejauh ini kami masih terus menunggu keluarnya Budi Gunawan.
Dan sejauh ini pihak media belum bisa menemui Budi Gunawan.
Ataupun melihat dirinya keluar dari kediaman Megawati Soekarno Putri.
Ya, Ido, kita soal Kapolri kita tahan sedikit dulu.
Tapi kembali ke soal bagaimana hingar bingarnya menjelang Pilkada DKI 2017.
Kita tahu bagaimana hubungan antara PDIP dengan Basuki Cahayapurnama.
Bagaimana hubungan Megawati dengan Basuki Cahayapurnama begitu.
Tetapi dalam haul kali ini, dalam momentum haul ketiga Taufik Kiemas ini,
Apakah juga terlihat begitu sejumlah tokoh elit dari partai-partai politik lain?
Terutama yang selama ini banyak.
Berkomunikasi, berkoordinasi dengan PDI Perjuangan untuk kemudian disebut-sebut menggalang koalisi bersama.
Ketika nanti Ahok benar benar secara resmi nanti dan sudah terdaftar di KPU begitu.
Maju benar benar secara independen.
Ya Indra, tidak ada nampak tokoh-tokoh politik yang
Petinggi-petinggi tokoh politik mungkin dari seperti Partai Gerindra yang hadir dalam acara Haul Taufik Kiemas.
Hanya saja tadi memang beberapa tokoh politik lama seperti
Mantan Wakil Presiden Republik Indonesia Budiono hadir di sini.
Namun yang saat ini ataupun tadi sejak sore menjadi pusat perhatian dari media dan beberapa awak media yang ada di kediaman Megawati.
Memang adalah kehadiran Basuki Cahayapurnama yang berbarengan dengan datangnya Presiden Joko Widodo.
Hal itulah yang menjadi pertanyaan besar begitu dari pihak media, di mana memang Basuki.
Selaku Gubernur DKI Jakarta yang diundang hadir bersama Presiden Joko Widodo.
Ada dugaan-dugaan pembicaraan.
Pembicaraan yang mengarah bahwasanya jelang pilkada ini.
Megawati Soekarno Putri ada kemungkinan membuka omongan ataupun pembicaraan dengan Basuki Tjahaja Purnama dalam momentum Haul Taufik Kiemas kali ini.
Namun sejauh ini hal itu masih dibantah oleh Basuki Cahayapurnama.
Namun melihat bagaimana intensitas cukup lamanya Gubernur DKI Jakarta ini bertemu ataupun berada di dalam kediaman Megawati Soekarno Putri, hal itu.
Hal-hal terkait dengan situasi politik itu tentu saja masih ada kemungkinan.
Pembahasan di dalamnya.
Namun terkait dengan beberapa petinggi parpol lain yang memang sejauh ini PDIP ada rencana untuk membangun sebuah koalisi untuk melawan bagaimana hadirnya Basuki Cahayapurnama sebagai calon independen.
Itu belum ada nampak hadir di sini dan tidak ada nampak pembicaraan yang cukup intensif dalam kehadiran tidak hadirnya beberapa politisi-politisi dari beberapa parpol yang memang digadang-gadang akan berkoalisi dengan PDIP.
Baik, terima kasih Edo.
Rizky melaporkan langsung dari kawasan Teku Umar, Jakarta.